Kita ke informasi lain, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengumumkan penambahan 4 pasien kasus positif COVID-19.
Subvarian Omikron BA4 dan BA5.
Dengan demikian total kasus subvarian tersebut berjumlah 8 orang.
Hal ini disampaikan oleh Budi Gunadi usai rapat terbatas di kantor Presiden Jakarta pada Senin siang.
Menurut Budi, dari 8 kasus subvarian Omikron BA4 dan BA5, 3
Di antaranya adalah imported case dari Mauritius, Amerika Serikat, dan Brasil.
Pasien yang terpapar sebelumnya menghadiri Global Platform for Disaster Risk Reduction di Bali pada 23 hingga 28 Mei lalu.
Sisanya 5 kasus merupakan transmisi lokal, 4 terdeteksi di Jakarta dan 1 di Bali.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut kasus COVID-19 di empat daerah mengalami kenaikan.
Yaitu DKI.
Jakarta, Jawa Barat, Banten, dan Bali.
Budi meminta masyarakat tidak panik dan tetap waspada.
Sebab Indonesia masih dalam kondisi aman bila dilihat dari standar indikator penularan COVID-19.
Yang ditetapkan oleh Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Menurut Budi, WHO memberi standar kasus konfirmasi level 1.
Yaitu 20 kasus per minggu per 100 ribu penduduk.
Di mana Indonesia masih berada di level 1.
Budi menegaskan bahwa pemerintah terus memonitor perkembangan kasus COVID-19.
Dan masyarakat diminta untuk tetap disiplin protokol kesehatan dan segera divaksin booster.
Kasus konfirmasi memang terjadi di Jakarta, juga di daerah Jawa Barat, di Banten, dan di Bali.
Tetapi kami akan terus memonitor kondisinya.
Masih relatif baik.
Dibandingkan dengan negara lainnya tadi Pak Menko sampaikan.
Karena seluruh indikator transmisinya WHO.
Kita WHO tuh kasih standar ya.
Itu adalah maksimal 20 kasus per minggu per 100.000 penduduk.
Kondisi Indonesia sekarang masih di
Jadi walaupun ada kenaikan.
Tapi itu masih di level 1.
Positivity rate-nya juga.
WHO mengasih standar 5%
Itu juga dikasih standarnya di atas 1.
Yang relatif perlu dimonitor, kita masih di angka.
1. Sehingga dari tiga indikator transmisi,